Heh, jangan harap aku berterima kasih. Elang, jangan. Ya, memang seperti itu.
Hari ini Lili belum bisa masuk sekolah karena sedang sakit.
Ini dia menitipkan surat pada saya.
Untung Pak Karta memberitahu saya tentang surat ini. Tadinya saya akan menghukum dia.
Kali ini aku gak akan gagal.
Kali ini aku gak akan bisa dikerjain lagi sama kamu.
Ayo, gimana nih? Ayo berhenti! Ayo berhenti!
Manusia jahat, kalian semua pantas musnah.

Lili, tolongin aku Lili. Turunin aku dari sini.
Karpet terbangnya nggak mau nurut.
Karpet terbang, kamu mau kan tolongin aku?
Jangan dia rebut mutiaranya. Lepasin.
Tiaranya. Lepasin aku.
Elang, aku berhasil mendapatkan mutiara.
Cepat, naik ke punggungku.
Ini kamu naik elang terbang ya?
Aku ikut dong sama kamu.
Aku nggak mau lagi naik karpet terbang.
Aku takut, Li. Suruh karpetnya turunin aku dari sini dong.
Oh iya, dari mana kamu dapetin karpet terbang itu?
Jangan-jangan kamu mencurinya dari Pak Karta ya?
Enggak.
Justru Pak Karta yang nyuruh aku bawa karpet ini.
Buat bantuin kamu.
Karpetnya baik kok, asalkan kamu nggak nakal. Eh, karpet terbang, turunin aku nggak? Kalau nggak,
Bakar nih.
Tolong! Tolong!
Karpet, lebih baik kamu kembali ke Pakarta saja.
Jangan harap aku berterima kasih.
Ya, memang seperti itu.
Eh.
Mau ke mana? Lili, aku tidak bisa menemani kamu.
Karena aku akan susah terbang jika di dalam hutan.
Sayapku yang lebar pasti akan sering menabrak pohon.
Tapi aku akan terus memantau kamu dari atas.
Teriak saja bila kau butuh.
Aku pasti akan datang.
Iya, terima kasih ya.
Bagus deh kalau Elangnya pergi.
Aku gak suka sama dia.
Mau ke mana?
Hahaha.
Kita sebenarnya mau ke mana sih?
Kita harus mencari dua mutiara lagi untuk menyembuhkan Tuan Putri.
Mungkin saja Tuan Putri bisa sembuh.
Hah? Jadi kita nggak pulang?
Ah, yaudah nggak apa-apa. Hitung-hitung jalan-jalan.
Jadi, kamu nyari mutiara buat orang lain.
Kalau aku sih nggak mau. Kalau ada hadiahnya, baru aku mau.
Itu sih emang maunya aku. Cuma aku nggak minta imbalan apa pun kok.
Aku ngambil dari tangan kamu. Kotor.
Ntar aku penyakitan lagi.
Aduh.
Wah, ada gubuk.
Eh, tunggu.
Jangan masuk rumah orang sembarangan.
Nggak ada orangnya ini.
Mendingan makan roti.
Jangan, itu juga sama dengan mencuri.
Kamu belum minta izin sama pemiliknya.
Ngapain minta izin? Nggak ada orangnya ini.
Wah,
Gede banget.